Sidang gugatan class action kasus gagal ginjal akut pada anak ditunda untuk kedua kalinya hari ini.
Sebagian pihak tergugat tidak hadir termasuk Kementerian Keuangan.
Sejauh ini sidang gugatan class action sudah ditunda 6 minggu.
Sedikit mengingatkan untuk Anda, kasus ini terjadi atau kasus gagal ginjal akut ini terjadi pada sekitar 324 anak dan 200 di antaranya meninggal dunia.
Pemerintah mengklaim kasus ini sudah diselesaikan, tetapi sekarang muncul lagi kasus serupa.
Kita berbincang sore hari ini atau malam hari ini bersama narasumber bergabung secara virtual ada Safitri Puspa.
Ibu Safitri adalah ibu yang kehilangan anak atau yang anaknya menjadi salah satu korban gagal ginjal akut.
Selamat malam Ibu Savitri.
Terima kasih Ibu sudah hadir malam hari ini.
Saya juga mengundang malam hari ini.
Kami juga mengundang Mas Abdul Fikar Hajar, pakar hukum pidana Universitas Trisakti.
Mas Fikar, selamat malam.
Selamat malam, Mbak. Ya, terima kasih atas.
Terima kasih atas waktu Anda malam hari ini.
Saya ke Ibu Safitri terlebih dulu.
Bu Savitri, sidang hari ini kembali ditunda, tapi setidaknya sudah ada tergugat yang hadir.
Tidak seperti sidang sebelumnya yang sama sekali tidak ada yang hadir.
Bagaimana respon keluarga korban berkaitan dengan sidang yang kembali tertunda hari ini?
Pastinya masih kecewa ya.
Karena yang kita harapkan untuk keutamaannya hadir itu justru tidak ada.
Sementara kami sudah mengorbankan waktu dan tenaga.
Dipikirkan masalah yang anak-anak masih dalam perawatan.
Sebagian harus meninggalkan anak yang masih butuh pengawasan dalam perawatan.
Jadinya kita memang.
Ibu Savitri, mohon maaf ada kendala komunikasi.
Saya akan ke Mas Fikar terlebih dulu.
Mas Fikar, kalau misalnya kita melihat perjalanan kasus berkaitan dengan gugatan class action di Indonesia sejauh ini.
Seberapa besar successful rate-nya antara publik melawan pemerintah atau melawan negara misalnya?
Ya, saya kira ini tradisi yang baik ya, dalam pengertian bahwa ada pola relasi antara masyarakat dengan negara.
Pengadilan gitu ya.
Ini kan dialog sebenarnya ya.
Dan dialog ini muncul karena ada kebijakan-kebijakan yang tidak tepat sasaran.
Atau bahkan kebijakan yang tidak serius gitu ya dijalankan.
Nah, karena itu kemudian masyarakat sebagai apa namanya stakeholdernya negara gitu ya.
Sebagai apa namanya orang yang punya hak dilayani oleh negara gitu ya.
Ya, wajar saja menuntut melalui umpamanya gugatan class action ini gitu ya.
Gugatan yang diwakili oleh beberapa orang, tapi mewakili para penderita atau masyarakat yang punya.
Apa namanya, kepentingan yang sama gitu.
Nah, jadi menurut saya ini bagus ya.
Apa, terutama bagi kepekaan negara, kepekaan pemerintah ya terhadap kebijakannya.
Utamanya ini bidang kesehatan, khusus penyakit yang memang sudah akut ya, yang diderita oleh masyarakat.
Nah, sehingga saya kira juga harus dilayani dengan serius gitu.
Karena memang justru keberadaan pemerintah itu atau keberadaan negara pemerintahan itu adalah.
Untuk melayani rakyat gitu.
Tanpa ada fungsi itu, ya negara tidak punya tugas apa-apa.
Nah, meskipun umpamanya bidang utamanya adalah menjaga keamanan, ya, keamanan kehidupan masyarakat.
Tetapi jaminan atas kesehatan itu juga merupakan bagian kewajiban dari negara, dalam hal ini pemerintah, ya.
Untuk baik dalam konteks kebijakannya maupun dalam konteks kebijakan yang dilaksanakan dalam prakteknya juga.
Tetap harus mengakomodasi keinginan keinginan dan aspirasi yang hidup di dalam masyarakat.
Saya kira begitu.
Mas Fikar, kalau misalnya sidang ini terus tertunda, apakah ini akan mempengaruhi ya?
Mempengaruhi jalannya persidangan nanti, dan sebenarnya apakah penundaan ini memang Anda melihat ada unsur kesengajaan atau ada hal lain?
Saya kira ini.
Menjadi indikasi atau indikator tanggapan yang kurang serius gitu menurut saya dari pemerintah gitu ya.
Saya nggak tahu yang hadir itu Kementerian Kesehatan atau apa yang hadir tadi ya, yang hadir sidang.
Karena dia yang paling punya kepentingan sebenarnya.
Negara itu ya dalam hal ini adalah diwakili oleh Kementerian Kesehatan yang paling bertanggung jawab.
Menteri Kesehatan yang paling bertanggung jawab sebenarnya dalam kasus ini.
Nah, karena yang lain kan cuma ini aja sebenarnya, apa namanya?
Ikutan dan secara administratif juga harus diikut sertakan gitu.
Tetapi yang paling inti adalah Kementerian Kesehatan.
Karena gugatan ini pasti selain mempersoalkan apa namanya.
Mempersoalkan banyaknya penyakit umpamanya atau timbulnya penyakit di dalam masyarakat.
Tetapi juga mempersoalkan kebijakan kebijakan negara.
Dalam hal ini kebijakan pemerintah mengatasi wabah penyakit ini.
Gitu. Itu yang paling penting sebenarnya.
Mbak Puspa, kalau misalnya kita lihat di hari ini itu sudah ada dari perwakilan tergugat ya.
Dari Kementerian Kesehatan.
Saya klarifikasi lagi.
Dari Kementerian Kesehatan sudah hadir.
BPOM juga sudah hadir ya perwakilan tergugatnya ya Mbak Puspa.
Ya, kemudian ada juga dari.
Satu perusahaan AFI, betul?
Ya, dan beberapa perusahaan supplier ya.
Kalau misalnya dilihat mereka sudah hadir saat ini.
Apakah kemudian menurut keluarga korban.
Sudah mulai ada keseriusan dari para pihak tergugat, Mbak Puspa?
Atau masih belum?
Bertambah sedikit daripada yang sidang pertama.
Tapi saya masih belum terlalu menangkap keseriusan juga.
Persyaratan legal standingnya banyak yang belum terpenuhi dari pihak mereka. Oke.
Kalau misalnya merunut kepada hal yang selama ini.
Atau beberapa rangkaian yang selama ini dialami oleh Mbak Puspa.
Apakah ada pendekatan?
Dari Kementerian Kesehatan dan juga BPOM.
Pada saat penanganan ketika anak Anda menjadi korban, Mbak Puspa?
Belum sama sekali.
Dari mulai masih di perawatan.
Sampai kita memenangkan gugatan.
Belum ada pendampingan.
Apa pun itu namanya dari pihak.
Melalui Kemenkes dan BPOM itu belum ada.
Kemenkes dan BPOM belum ada.
Kemudian ada juga gugatan dilayangkan kepada Kementerian Keuangan.
Ini berkaitan dengan apa, Mbak Puspa?
Jadinya turut tergugat ya.
Karena negara tetap harus menjamin.
Karena itu kan gugatan ini jadinya tanggung renteng.
Jadi kalau misalnya memang para tergugat ini mangkir.
Ya, tidak ada alasan.
Tidak ada alasan untuk mangkir.
Jadi negara tetap harus menjamin.
Jadi itu melalui Kemenkeu.
Jadi tetap harus bertanggung jawab.
Jadi bukan hanya para tergugat.
Perusahaan-perusahaan dan beberapa perusahaan itu.
Terus menyanggupi atau tidak.
Terus tidak bisa.
tapi tidak bisa
Tidak bisa memberikan apa yang sesuai.
Kita tuntut.
Turut tergugat untuk menjamin.
Pemerintah tetap harus hadir.
Harus ada bagaimanapun caranya.
Kepada pihak tergugat saja.
Di ujungnya ini harus tetap ada tanggung jawab.
Selain pastinya efek jera ya.
Mbak Puspa, ada berapa orang tua korban yang saat ini bergabung?
Melakukan gugatan class action ini?
Sejauh ini ada.
25, jadi yang terbanyak itu.
Yang korban mengkonsumsi obat yang sama.
Dengan korban mengkonsumsi obat yang sama.
Anaknya masih dalam perawatan.
Dan ada satu lagi korban yang anaknya meninggal.
Tapi berbeda perusahaannya.
Dengan produsen yang kami konsumsi.
Tapi juga terdaftar dalam obat yang mengandung cemaran.
Mas Fikar, kalau misalnya kita dengarkan tadi.
Yang disampaikan Mbak Puspa.
Berkaitan dengan tergugat yang sudah hadir.
Tapi ternyata masih ada beberapa berkas.
Atau administratif yang belum siap.
Atau belum beres.
Berapa lama semestinya ini bisa segera putus?
Kalau misalnya gugatan class action ini berlangsung, Mas Fikar?
Misalnya di persidangan berikutnya.
Semua pihak sudah berkumpul.
Semuanya sudah lengkap.
Berapa lama kemudian?
Yang dicari oleh para orang tua ini adalah closure ya.
Adalah penyelesaian dari apa yang mereka alami.
Berapa lama lagi kira-kira mereka harus menunggu, Mas Fikar?
Supaya akhirnya mereka mendapatkan penyelesaian itu.
Gugatan itu salah satu cara menyelesaikan sengketa sebenarnya ya.
Dari pihak yang bertanggung jawab.
Atas kerugian yang timbul dari para penggugat ya.
Itu sebenarnya pengadilan ini jalan terakhir gitu sebenarnya.
Kalau mereka kemudian berhadapan.
Terjadi semacam musyawarah gitu ya.
Terjadi semacam kesepakatan.
Sebenarnya bisa diselesaikan gitu.
Tetapi saya kira.
Gugatan ini tidak melulu menggugat kerugian.
Karena penyakit yang timbul.
Tetapi juga lebih luas adalah pada kebijakan pemerintahnya.
Nah, karena itu.
Menurut saya ya.
Penyelesaian ini harus selalu melibatkan pemerintah gitu.
Harus selalu melibatkan pemerintah karena.
Berkaitan juga dengan kebijakan gitu. Ya.
Bahwa ada obat yang kemudian merugikan konsumen.
Satu soal gitu.
Tetapi ada kebijakan pengedaran obat.
Ada kebijakan penanganan penyakit tertentu dan sebagainya.
Itu kan tanggung jawab pemerintah gitu.
Nah, karena itu.
Menurut saya tanggung jawabnya tidak bisa dilepaskan.
Tidak hanya umpamanya dilepaskan pada pihak pabrik obat saja.
Tetapi juga harus mengaitkan pada pemerintah gitu.
Karena pada dasarnya.
Penyelenggaraan kesehatan di dalam masyarakat itu adalah kewajiban pemerintah.
Kewajiban dan tanggung jawab pemerintah.
Mbak Puspa, apa sebenarnya tujuan akhir class action ini?
Tujuan akhir ya.
Tujuan akhir dan utamanya itu.
Pastinya harus ada perubahan ya.
Perubahan pada sistem.
Perubahan dan perbaikan pada sistem pengawasannya.
Itu yang utama.
Itu paling penting yang krusial adalah untuk menjaga agar tidak lagi terjadi.
Kejadian seperti ini.
Dan yang mana ini baru dalam waktu dekat ternyata sudah terjadi lagi.
Walaupun masih dalam tahap investigasi.
Tapi cenderungannya ada ke sana.
Jadi ini, kenapa ini kita usahakan.
Kenapa ini yang benar-benar.
Dorong dari awal.
Supaya ada perubahannya.
Kalau memang tidak ada.
Para taruhlah produsen-produsen nakal itu.
Kalau dalam sistem dan aturannya sudah baik,
Dan transparan yang pasti ya.
Ini yang nomor satu ya.
Pasti akan sulit gitu mencari celah.
Ini karena masih banyak.
Celah pada aturan-aturan ini. Jadi.
Kayaknya akan selalu berulang.
Saya mikirnya belum tentu dalam waktu dekat sih.
Untuk jangka panjang.
Tapi ternyata ini masih hitungan bulan.
Ya, baru awal berganti tahun ini.
Sudah mulai ada kecenderungan.
Ke arah sana lagi gitu.
Ya baiknya memang.
Bener-bener sekarang tuh.
Dan yang pasti.
Ini kenapa ya masyarakat
Saya kadang suka lihat gitu ya.
Sampai detik ini.
Masih lihat yang mereka masih meragukan gitu loh.
Masih meragukan ini.
Beneran nggak sih?
Ada atau enggak sih?
Sementara kita ini nyata loh.
Anak lebih ya meninggal.
Dengan 134 lebih ini masih dalam perawatan.
Dan belum kembali seperti.
Di up ke media.
Dari pemasangan alatnya.
Apa-apa saja yang harus diperhatikan?
Ketika masyarakat nggak melihat.
Itu kayak kurang apa ya?
Benar nggak sih?
Karena belum ada kayak statement resmi.
Dari Kemenkes terutama ya.
Karena yang berhubungan langsung sama kita.
Terutamanya di pihak Kemenkes ya.
Dalam masalah perawatan.
Bukan hanya di.
Dalam sistem pengawasan obatnya.
Tapi juga di
Saya ke Mas Fikar terakhir.
Mas Fikar, kalau misalnya kita melihat.
Gugatan yang diajukan ini.
Apakah Anda juga melihat bahwa
Sebenarnya juga bisa dikatakan sebagai sebuah simbol.
Simbol perlawanan gitu.
Sekali lagi mengutip yang Anda tadi sampaikan.
Ini tidak bisa hanya diselesaikan di ujung saja.
Tapi juga harus.
Berkaitan dengan aturan yang.
Berada di dalamnya?
Saya kira peran negara itu.
Kekeliruan atau kesalahan.
Atau apa pun namanya.
Dari obat itu.
Korban-korban di dalam masyarakat.
Saya kira ini juga harus menjadi.
Menjadi perhatian negara.
Dalam hal ini adalah BPOM.
Peredaran obat itu yang paling bertanggung jawab.
Itu BPOM gitu.
Ketika obat itu.
Seleksi dari BPOM itu.
Itu artinya dia menjamin.
Bahwa obat yang beredar itu.
Justru dia akan menjadi obat.
Yang memang akan menyembuhkan.
Nah, itu yang.
Diberikan jaminan oleh negara.
Secara sistem kan begitu.
Kita sudah punya BPOM.
Dan BPOM itu paling bertanggung jawab.
Saya nggak tahu.
Bagian dari pihak yang.
Digugat juga atau tidak.
Seharusnya menjadi pihak dia.
Karena sebenarnya itu tugasnya dia.
Tiga tugas utamanya BPOM itu.
Obat dan makanan.
Maupun sesudah beredar.
Badan ini punya tanggung jawab.
Punya tanggung jawab terhadap.
Atau apa pun yang timbul.
Umpamanya dari peredaran.
Negara nggak bisa lepas tangan.
Terima kasih, Mas Fikar.
Saya ke Mbak Puspa.
Saya ke Mbak Puspa.
Apa yang ingin Anda sampaikan kepada pemerintah?
Kepada Presiden Jokowi misalnya.
Jika beliau menonton acara ini.
Bukan berharap ya.
Ini sebenarnya sudah keharusan.
Udah standarnya para pemimpin.
Dan pemegang kebijakan.
Ini harus melihat.
Dari satu melihat kasus ini.
Yuk datang dulu deh.
Datang dulu ke.
Faskes tempat.
Anak-anak yang masih dirawat.
Dilihat dulu keluarga korban yang
Seperti apa dampaknya.
Yang utama yang masih dirawat.
Kenapa lama sekali untuk menerapkan?
Jadi membuat sulit.
Para korban yang masih dirawat ini.
Banyak sekali obat.
Tindakan yang tidak ditanggung, Mbak.
Kita tuh ditinggal.
Jadi kita korban.
Dari sistem itu sendiri.
Tapi kita ditinggal.
Kita bergerak sendiri.
Banyak yang sudah.
Orang tua korban yang masih.
Sudah kehilangan pekerjaan.
Baik yang itu masih di rumah sakit.
Atau yang sudah pulang.
Tantangannya justru beda lagi.
Yang sudah pulang tuh benar-benar.
Benar-benar menghabiskan waktu.
Tunggu berapa lagi gitu.
Tidak ada harganya.
Lebih anak ini.
Yang masih berjuang ini.
Kan warga negara.
Dan anak-anak ini.
Adalah generasi penerus.
Yang satu nyawanya itu.
Amat sangat lebih berharga.
Daripada orang-orang dewasa.
Kasus yang bersangkutan dengan anak.
Pasti tingkatannya itu.
Lebih tinggi ya.
Baik dari sanksinya.
Ini anak loh.
Kita bicara bukan manusia biasa ya, Mbak.
Anak dari range umur.
Bulanan ya. 5.
Sampai 12 tahun.
Saya kenal secara langsung.
Kenapa sama sekali
Belum ada pihak-pihak terkait.
Hanya tampil di media.
Itu pun dengan statement-statement.
Yang sering sekali.
Tidak sesuai dengan kondisi di lapangan.
Terutama statement-statement dari Kemenkes ya.
Baik dari Menkesnya sendiri.
Maupun jubir Kemenkesnya.
Terus terang banyak sekali.
Yang tidak tepat.
Dengan kondisi di lapangan.
Kepekaannya itu sudah pasti tidak ada.
Apalagi untuk BPOM ya.
Sampai detik ini belum ada.
Kata-kata yang sedikitnya menenangkan.
Untuk keluarga korban ini.
Itu nggak ada.
Jadi berharap banget.
Jadi entah harus ke mana lagi.
Kalau mereka semua.
Oh, ini bukan.
Ini kan logika awam aja.
Sekolah tinggi itu sudah tahu.
Tugasnya BPOM apa?
Tugas Kemenkes apa?
Tugas Menkes apa?
Kenapa harus dipelintir sana sini?
Sehingga memakan waktu lama.
Jadi berjatuhan lagi korban.
Dan tidak ditetapkannya KLB ini.
Dan akhirnya bisa ada.
Kejadian baru lagi yang.
Suspek 2 itu.
Karena memang tidak dijadikan KLB.
Coba dari awal dijadikan KLB.
Ada awareness-nya itu tinggi.
Semua ibu-ibu ini kan pasti lihat berita.
Yang bersangkutan dengan anak apa pun itu.
Kasus baru kah?
Ada virus kah?
Ini kan kita pasti harus update kan.
Tapi karena memang tidak ada.
Tidak ada awareness dari pemerintah.
Jadi santai aja.
Kayak ini tuh hanya.
Kayak mereka menganggap.
Nggak bisa begitu.
Karena musibah ini.
Jadi yang kita
Dan keadilan buat anak-anak kami.
Khusus yang sudah berpulang itu.
Saya tidak terima ya.
Anak saya hanya menjadi.
Angka-angka di data statistik.
Bahkan namanya itu.
Tidak dikenal gitu.
Hanya nomor sekian.
Bahkan untuk urusan perdataan pun.
Chaos banget gitu.
Data-data yang tidak terintegrasi.
Di negara ini tuh.
Jadi saya mau.
Yang berpulang diingat.
Jangan sampai ada kejadian lagi.
Karena kami masih punya anak-anak yang lain ya.
Ada kemungkinan akan berkelanjutan.
Ini kan namanya sama aja dengan stunting kan.
Negara ini katanya sedang memerangi.
Sibuk ke hal yang
Narasi-narasi yang besar.
Ini dulu loh.
Ini sudah ada kejadiannya.
Sudah ada korbannya.
Dan kemungkinan besar akan stunting.
Coba ditangani dulu gitu.
Karena kan ini berkaitan dengan.
Yang dalam perawatan ini kan.
Tiap hari tuh masih relapse.
Perhatian khusus gitu.
Dan biarkan media.
Jadi orang-orang itu paham.
Bahayanya seperti apa?
Dampaknya seperti apa.
Seperti apa bentukannya?
Sama seperti kita COVID.
Yang terkena badai sitokin.
Apa saja alat-alat yang terpasang.
Prosedurnya seperti apa.
Yang tidak bisa membedakan gagal ginjal kronis.
Dan gagal ginjal akut.
Itu aja sudah.
Luar biasa ya.
Kita juga lelah gitu.
Sebagai orang tua.
Saya juga jadinya.
Sesuatu yang besar.
Mbak Puspa masih tersambung?
Terjadi gangguan komunikasi kami dengan narasumber, yaitu ibu dari korban gagal ginjal akut, yaitu Safitri Puspa.
Tapi tadi sepanjang yang Anda saksikan, Mbak Puspa sudah memberikan gambaran apa yang pastinya terjadi pada anak-anak mereka.
Dan saat ini kelompok orang tua yang anaknya menjadi korban gangguan gagal ginjal akut masih terus berupaya berjuang mendapatkan penyelesaian.
Dan juga mendapatkan jawaban dari negara dengan melakukan class action.
Terima kasih para narasumber yang sudah hadir dan juga semoga informasi yang tadi disampaikan atau wawancara yang tadi disampaikan.
Mas Fikar, terima kasih banyak atas dialog diskusi pada malam hari ini.
Semoga tadi terutama pernyataan yang disampaikan oleh Ibu Safitri Puspa terakhir tadi.
Semoga bisa betul-betul mengetuk pintu.
Hati para pejabat tertinggi yang berkaitan dengan penyelesaian kasus gagal ginjal akut.